Ada apa ya, Pak?
Pengunduran diri saya teh udah disetujuin kan?
Iya, Cu. Kondisi restoran saat ini kan lagi rame.
Saya nggak bisa mencari pengganti kamu dalam waktu yang singkat.
Pengunduran diri kamu secara resmi itu nanti bulan depan kayaknya baru bisa.
Jadi besok cucu teh harus masih masuk kerja, Pak?
Mulyadi, Juhana, Aceng, dan Afif.
Kita harus membicarakan ini di markas komando.
Ini tugas CAI.
Siap, 01 Komandan.
Saya mau ke musola.
Kalau kalian jadikan rumah saya markas komando.
Cucu teh mau ngundurin diri, Pak.
Loh, kenapa, Cu?
Kamu kan gak ada masalah selama kerja di sini.
Iya, Pak, cucu tahu.
Tapi cucu teh disuruh balik lagi ke kantor yang lama.
Ya udah, saya nggak bisa maksa kamu.
tapi kalau nanti kamu mau ke kantor aku akan datang
Kamu berubah pikiran dan ingin kembali ke restoran ini, kamu hubungin saya.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Maaf Centin, saya mau ngejemput bayinya.
Silahkan menunya, Kang.
Sebentar ya, Kang.
Kamu tuh dipanggil sama Pak Manajer.
Udah full book ini, Pak.
Minggu malam kayaknya bisa ini, Pak.
Berarti udah fix nih, Pak ya?
Buat 25 orang ya, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Pengunduran diri saya teh udah disetujuin kan?
Kondisi restoran saat ini kan lagi rame.
Saya nggak bisa mencari pengganti kamu dalam waktu yang singkat.
Pengunduran diri kamu.
Secara resmi itu nanti bulan depan kayaknya baru bisa.
Jadi besok.
Cucu harus masih masuk kerja, Pak.
Berusaha sekuat tenaga untuk tetap teguh di jalan Allah.
Berdoa siang dan malam.
Berusaha sekuat tenaga dan upaya.
Agar supaya diberikan keberkahan hidup.
Diberi rezeki yang halal.
Agar diberikan keturunan yang soleh.
Tapi sebagian lainnya.
Melakukan hal yang sebaliknya.
Melanggar larangan Allah.
Tidak mematuhi aturan Allah.
Tidak digunakan di jalan Allah.
bagaimanapun caranya allah
Anak.
Itu rezeki, titipan.
Bagaimanapun caranya Allah.
Tetap anak itu harus dirawat dan diurus.
Benar, Pak Ustadz.
Ustadz selalu benar.
Ustadz tidak pernah salah.
Sebelum diambil Pak Kades.
Untuk sementara dede bayi boleh nggak tinggal sama saya?
Centini minta izin aja dulu sama Pak Ustadz RW.
Mari Centin.